Sementara gaun ini terinspirasi dari ketangguhan kaum perempuan.
Penciptaan usaha baru, dan pertumbuhan ekonomi digital.
Lalu bagaimana pengalaman itu membentuk karakter seseorang.
Dengan alat seadanya, warga menggali reruntuhan dan longsoran tanah yang tebal.
Wah, suasananya macam di Ubud, Bali ya.
Untuk membawa Fajri ke rumah sakit, petugas pemadam kebakaran bahkan harus menggunakan forklift dan menjebol tembok rumah Fajri.